Beberapa hari jelang tahun baru, sejumlah penumpang mulai membadati Bandara Soekarno-Hatta.
Penerbangan masih didominasi keluar Pulau Jawa seperti Medan, Pekanbaru, Palembang, Pontianak, dan
Denpasar. Salah satu penumpang, Santosa, dan keluarganya akan pulang ke Medan. Ia bersyukur.
Tahun ini bisa berkumpul dengan keluarga merayakan Natal dan Tahun Baru. Rasa bersyukur ya bahwa.
Kesempatan untuk berlibur kali ini satu kebanggaan mungkin bagi kami masyarakat, karena ini satu.
Kesempatan untuk bersilaturahmi dengan keluarga, kita tahu beberapa tahun yang dulu agak sulit itu.
Untuk bersilaturahmi, tapi kali ini kami berkesempatan, kebetulan kami ini berhari Natal.
Bermalam Natal di Cirebon, sengaja rombongan dari Medan datang ke sini dan ini juga kembali lagi.
Akan berhari Natal dan bermalam tahun baru di Medan. Penumpang lainnya dengan tujuan yang sama ke Medan.
Jory mengaku harga tiket pesawat.

Di hari biasa ia mendapatkan harga sekitar 1 jutaan, namun untuk kali ini ia
Mendapat harga 1,8 juta. Juta lah untuk standar ya, saya dapatnya 1,8. Benar. Naik hampir 2 kali lipat.
Tiket sih ya, soalnya kan seperti yang kita lihat untuk harga tiket sama keramaian di bandara.
Nggak terlalu banyak. Nah, mungkin kan kadang-kadang untuk pelanggan atau customer yang tidak.
Terlalu banyak kan nanya-nanya ini kenapa mahal, padahal situasi bandara nggak terlalu rame gitu aja sih.
Mungkin kebijakan dari pemerintah atau Kementerian Pariwisata untuk menurunin harga tiket ya setidaknya 20.
Total penumpang di Bandara Soekarno-Hatta 27 Desember 2022 sebanyak 113.943 penumpang.
Penerbangan meninggalkan Jakarta dari total 882 penerbangan. Nindya Yuwono, Galuh Prestisa, Tangerang.